Sudah maksain datang kemari, ya Cil? Iya.
Pesan saya, jaga diri kamu baik-baik selama di sana ya.
Kalau gitu kita permisi dulu ya, Tem.
Oh ya, Atem, kalau misalnya ada perlu apa-apa.
Pokoknya Atem bisa langsung hubungin cucu ya.
Hatur nuhun pisan ya.
Nuhun pisan nya.
Cemburu sama Atem, Kum.
Atem naik delman yang terpisah.
Di delman yang Atem naikin itu ada cowoknya.
Cowoknya itu gangguin si Atem.
Ya enggak, Ceng.
Cowoknya itu ngurusin kudanya.
Cowok itu kusir delman.
Terus cemburunya dari mana, Doi?
Atem naik delman yang warna kuning, Kang Dadang.
saya naik delman yang warna kuning kak dadang
Saya nggak suka, saya cemburu, Kum.
Seharusnya Atem tuh sama saya sama-sama naik delman yang warna kuning.
Mama punya cerita.
Jennifer mau dengar?
Cerita tentang kakek.
Kakek itu punya teman.
Dia adalah seorang pejuang.
Nah, Pak Ahmad itu ceritanya sedang dikejar-kejar.
Suka sama cowok lain.
Perasaan kamu teh gimana, Doi?
Ya biarin aja, Ceng.
Kamu gak marah?
Buat apa saya marah?
Atem teh direbut sama cowok lain.
Kalau Atem suka sama cowok lain.
Berarti Atem udah gak suka lagi sama saya, Ceng.
Buat apa saya marah-marah?
Emangnya kalau saya marah marah.
Ya ngapain sih mesti sedih?
Marah marah sama orang yang sudah gak suka lagi sama saya.
Kamu mah aneh, Ceng.
Siapa yang aneh?
Iya, orang udah gak suka dipaksa, Kum.
Aceng tuh ya.
Idoi teh lebih logis dari kita nya, Kum.
Dunia teh terbalik.
Ketika dia sedang mau bersembunyi.
Bersembunyilah dia di rumah kakek.
Lalu kemudian Belanda datang ke rumah.

Nah, kakek terpaksa berbohong mengatakan tidak melihat Pak Ahmad.
Hingga akhirnya Pak Ahmad pun tidak ditangkap.
Kakek sebetulnya terpaksa berbohong.
Tapi itu demi satu kebaikan.
Jadi memang ya, Jennifer, kadang-kadang kita itu suka terpaksa berbohong.
Dan itu dibolehkan bila untuk kebaikan.
Nak, Mama bangga sama Jennifer.
Jennifer sayang sekali sama papa.
Papa bangga sama Jennifer.
Kak Febri bangga.
Bahkan Ibu Yola juga bangga sama Jennifer.
Jennifer begitu sayang sama papa.
Dan ingat ya, kita semua itu saling menyayangi.
Tapi ingat, saling menyayangi itu harus menjadi diri sendiri.
Karena kalau Jennifer menyayangi papa, berusaha menjadi papa.
Itu hanya akan menyakiti papa.
Ingat ya, Nak.
Nah, besok pagi Mama harus kembali pulang ke Arab Saudi.
Mama harus cepat cepat kerja agar cutinya mama tidak berkurang.
Jadi insya Allah nanti Idul Fitri kita berkumpul lagi ya sayang.
Mama bangga sama Jennifer.
Jennifer rajin belajar.
Mau tahu nggak, Mama punya satu rahasia.
Membaik atau memburuknya papa itu semua tergantung Jennifer.
Kebangetan si Aceng, kamar berantakan begini.
Edward aja kamarnya rapi.
Nah, ini bapaknya.
Kasih tahu Koswara.
Besok kalau dia ada waktu, tolong bantu-bantu di taman bacaan.
Besok buku-buku mulai datang.
Buku-buku apa, Pak Ustadz RW?
Buku cerita anak.
Buku agama dan ilmu pengetahuan, macam-macam lah.
Ini harus diwaspadai Pak Ustadz RW.
Jangan sampai terselip buku-buku aliran-aliran yang gak jelas.
Kalau ada yang aliran tidak jelas, pindahkan supaya jelas.
Saya teh serius Pak Ustadz RW.
Saya juga di Wario.
Kamu juga jangan lupa besok bantu-bantu.
Siap, Pak Ustadz RW.
Aduh, Pak, maaf sekali saya tuh belum sempat.
Ya nggak apa-apa, Tem.
Kita juga tahu Atam kan lagi sibuk.
Gak usah repot-repot, di luar aja tuh.
Iya, di sini aja, Atang.
Oh gitu, silahkan atuh duduk.
Tadi ngasih tahu sama saya.
Katanya kamu besok pagi mau berangkat lagi ya?
Izin cuti kamu kan masih 3 hari lagi, Tem.
Tapi alhamdulillah semua urusan teh sudah selesai.
Dan saya cepat-cepat saja pulang kembali.
Saya juga tidak enak, tidak sempat ketemu sama Ceu Yati.
Oh ya, Tem.
Jennifer udah mau sekolah?
Alhamdulillah mau, Ce.
Ini teh minum atuh ya.
Saya ambil dulu.
Nggak usah, Tem.
Saya juga tadi ke sini buru-buru.
Takutnya besok gak ketemu sama kamu.
Aduh, terima kasih, Pak.
Sudah maksain datang kemari.
Jaga diri kamu baik baik selama di sana ya.
Insya Allah, Pak.
Dan satu lagi, tolong sampaikan salam saya buat anak-anak di sana.
Kita permisi dulu ya, Tem.
Kalau misalnya ada perlu apa-apa.
Pokoknya Atem bisa langsung hubungin cucu ya.
Hatur nuhun pisan ya.
ya nuhun pisan ya
terima kasih pak